Saudara, polisi menggerebek pabrik ekstasi yang dikendalikan oleh bandar narkoba jaringan internasional.
Freddy Pratama di kawasan Sunter, Jakarta Utara.
Pengembangan kasus dimulai dari informasi awal tentang adanya pengiriman paket yang diduga bahan baku pembuatan ekstasi.
Dari informasi tersebut, polisi bekerja sama dengan Ditjen Bea Cukai melakukan penyelidikan dan menangkap 4 tersangka.
Dapat dihasilkan sebanyak 1.300.000 butir ekstasi.
Jadi masih ada bahan baku yang siap cetak, jumlahnya kalau cetak sekian.